Dalam negeri untuk mempersiapkan diri tampil di ajang internasional, PSSI tengah mempersiapkan proposal ajuan dana ke pemerintah.
Iya, betul sekali, dan diharapkan dana ini bisa menunjang penampilan tim Merah Putih di dua ajang internasional untuk tahun ini.
Walaupun berseteru cukup lama dengan Kemenpora, PSSI tetap mengharap bantuan dana dari pemerintah.
Khususnya untuk mempersiapkan timnas di dua turnamen internasional akhir tahun ini.